sampai jumpa di video selanjutnya
Toh, tenang saja ya.
Beta kan tadi sudah berhasil lepasin nona dari preman-preman tadi toh.
Kenapa sih gak ngertiin gue, Div?
Gue tuh masih shock banget sama kejadian tadi.
Bisa gak sih lo kasih gue waktu sebentar aja untuk nenangin diri?
Semoga saja warga negara IPS tidak ada yang lewat sini toh.
Dan semoga saja dorang itu tidak datang main di beta punya rumah e.
Sekarang sudah bisa istirahat dan.
Tenangin diri saja di rumah ya.
Jangan di sini toh.
Nanti kalo beta punya teman-teman lewat.
Terus mereka berprasangka buruk sama katorang berdua lagi melakukan hal-hal yang tidak terpuji di tahun baru ini bagaimana?
Beta ini tidak bodo amat e.
Beta ini paling tidak suka sekali dijadikan bahan gibah, nona.
Lagian kan negara IPA dan IPS ini hubungannya lagi tidak sebaik yang katorang pikir.
Jadi tidak bagus toh nona ini kalau lama-lama di beta punya rumah.
Div, lo bisa gak sih gak usah bahas IPA IPS dulu?
Hah? Kita lagi gak di sekolah, Div.
Bisa gak sih lupain masalah antar kelas kita?
Gue tuh masih shock banget, Div.
Sepertinya Nona Bella memang sangat ketakutan e.
Sampe dia mo menangis begitu to.
Ini pasti gara-gara lo kan?
Ardi yang licik, Mike.
Sekarang kita ke rumah sakit.
Dan lo harus tanggung jawab sama kelakuan lo ini.
Jangan sampai masalahnya jadi melebar dan anak IPA IPS ribut lagi gara-gara ini. Ngerti?
Sampai lo marah banget sama Ardi tuh kenapa?
Dia yang licik, Shell.
Dia udah nuker kado yang udah gue siapin buat Rara.
Clara.
Dan lo tahu itu artinya apa?
Dia yang udah ngancurin ultahnya Rara.
Gue tau lo marah.
Gue tahu emang Ardi itu jahat, gue tahu.
Tapi gue minta sama lo, lo jangan libatin anak IPS dalam urusan lo ini, ngerti?
Artinya lo belum ngerti, Moy.
Dia udah manfaatin Tasya untuk nuker kado gue.
Dan lu suruh buat gue minta maaf.
Gak mungkin, Mike.
Gak usah pakai emosi, gak semua itu harus diselesaikan dengan pakai otot, tau gak?
Lu tenangin diri lu sekarang.
Lu jangan emosian jadi orang.
Jangan emosi juga dong.
Dari tadi lu ngebelain Ardi.
Sebenarnya lo anak IPA atau IPS sih?
Lu denger baik-baik ya.
Gue gak ada belain Ardi ataupun anak-anak IPA itu.
Yang lo harus tahu, ini masalah personal lo sama Ardi.
Jadi jangan bawa-bawa anak IPA sama anak IPS.
Lu kenapa malah emosi sih, Mike?
Ini gak ngerti-ngerti Neng Beb. Gue
Jangan kayak gitu juga.
Benar kata Mike.
Sambudia, Pak Jaya, Pak Togar.
Yang udah susah payah bikin anak IPA IPS buat gak bertengkar lagi.
Terus sekarang lo udah berantem aja gitu sama Ardi.
Oke, mendingan sekarang kita ke Rumah Sakit Permata.
Jengukin Ardi karena gue yakin itu rumah sakit paling dekat di sini.
Gue yakin lo bukan cowok yang pengecut.
Jadi sekarang kita ke rumah sakit.
Bentar, gue mau ngabarin ibu.
Baterai habis, terus sampai sekarang mati.
Oke, punya aku.
Udah aja, udah yuk.
Bukan begitu, Nona.
Beta punya jantung ini kenapa tiba-tiba berdetak cepat sekali e?
masih syok banget tiff
kamu bisa tunggu
Banget, Div.
karena aku sudahiem ke nona setelah kamu berdua berdua berhasil meraih ongk when

Ke mana sih?
Kok handphonenya gak aktif?
Ya ampun, El.
Sampai jam segini kok belum pulang?
Apa aku telepon Mike ya?
Kok handphonenya nggak aktif juga?
Pada ke mana sih mereka?
Aduh, kenapa mereka berdua handphonenya sama-sama gak aktif ya?
Aku harus hubungin siapa lagi?
Harusnya kita nggak usah rame rame datang ke sini.
Mama eh, tadi kalau katorang tidak lihat grup sekolah.
Dan lihat chat koar-koarnya warga negara IPA.
Ale pasti bakal merahasiakan ini dari katorang semua toh?
Gue gak suka ya cara lo kayak gini.
Lo kan tau sendiri.
Jadi kalau ada masalah sama dia,
Lo harusnya kasih tau kita duluan dong.
Udah, udahlah, gak usah dibahas.
Lagian lu pada kan udah tahu kejadiannya gimana.
Kenapa masih pada ribut?

nah yang ini